Yang tidak mendapatkan amanah berada di luar.
Kabinet itu pakem. Saya tidak akan bergabung di pemerintah.
Tapi saya sangat menghormati pemerintah ini.
Dan kami akan melakukan kontrol dengan cara yang baik.
Itu berada di dalam kabinet.
Yang tidak mendapatkan amanah berada di luar.
Itu pakem itu saya katakan dari dulu.
Bahwa saya tidak akan mendahului soal bergabung dan tidak.
Karena dari mana kita tahu?
Tapi bahwa saya ini bukan berada di dalam partai politik.
Kalau Pak Ganjar kan memang berada di partai politik.
Dan saya selalu mengatakan saya tetap berada di dalam garis perubahan.
Mau bilang tidak, diundang aja belum.
Yang mendapatkan amanah konstitusi.
Itu berada di dalam kabinet.
Yang tidak mendapatkan amanah.
Berada di luar kabinet.
Itu pakem itu saya katakan dari dulu.
Jadi saya merasa pakem itu baiknya dihormati.
Dan saya berencana menghormati pakem itu.